Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan terhadap kepala daerah mantan Wali Kota Kendari Asrun dan putranya Wali Kota Kendari Adriatma Dwi Putra terjerat operasi tangkap tangan lembaga anti rasuah itu.
KPK memeriksa mantan Wali Kota Kendari Asrun dan putranya yang merupakan Wali Kota Kendari Adriatma Dwi Putra di Polda Sulawesi Tenggara Rabu pagi.
Selain Asrom dan putranya, KPK juga melakukan pemeriksaan terhadap 5 orang lainnya.
Salah satunya merupakan kontraktor di Kota Kendari, Kabid Humas Polda Sulawesi Tenggara AKBP Sunarto.
Membenarkan jika Asrun dan anaknya Adriatma menjalani pemeriksaan di ruang Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Sulawesi Tenggara.
KPK belum memberikan konfirmasi terkait kasus apa yang menjerat Asrun dan Adriatma.
Beberapa waktu lalu KPK melakukan penyidikan terhadap dugaan korupsi sejumlah pembangunan di Kota Kendari.
Saat ini Asrun merupakan calon gubernur Sulawesi Tenggara berpasangan dengan Hugua.
Ada kegiatan dari KPK, intinya kita membantu, kita membackup, kita memberikan apabila diperlukan bantuan oleh pihak KPK.
Ya, jadi ada beberapa orang yang sekarang saat ini sedang diamankan dan diambil keterangan oleh pihak KPK.
Yang disebutkan tadi.
siapa ini pak
Siapa nama?
Pak Wali Kota ya? Pak Wali.
Pak Wali Kota ada, Pak?
ADP dengan HS.
Yang lain, Pak.
Yang lain, Pak, yang lain.
Jalannya siapa, Pak?
Silakan untuk lebih lanjut silakan tanyakan.
Sejak kapan? Sejak kapan dia?
Masih dalam pusaran kasus korupsi yang sama, mantan Kepala Badan Pengelola Keuangan dan Aset Daerah Kota Kendari, Fatmawati Fakih, turut diperiksa oleh tim KPK.
Saat keluar dari ruangan pemeriksaan di Polda Sulawesi Tenggara, Fatmawati Faki yang menjabat sebagai Kepala BPKAD Kendari di masa pemerintahan Asrun.
Tidak berkomentar saat ditanya oleh awak media. Rabu siang, tim penyidik KPK masih melakukan pemeriksaan terhadap Wali Kota Kendari Adriatma Dwi Putra dan ayahnya Asrun yang merupakan mantan Wali Kota Kendari.
KPK belum memberikan keterangan terkait pemeriksaan itu.